Dua warga negara asing tertangkap kamera warga.
Tengah memanjat pagar pembatas kawasan Taman Wisata Candi Prambanan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Sepasang WNA yang diduga wisatawan asal Rusia itu.
Sempat berhasil melompati pagar pembatas.
Dan masuk ke kawasan Taman Wisata Candi Prambanan.
Sebelum akhirnya ditangkap oleh petugas keamanan.
Saat ditanya petugas, keduanya kedapatan tidak memiliki tiket masuk.
Diduga keduanya ingin memasuki kawasan wisata Candi Prambanan secara ilegal alias gratisan.
Yang ditunjukkan justru tiket parkir di sana, parkir sepeda motor.
Nah, berarti mereka masuk sudah di area parkir, kemudian keluar lagi.
Dan kemungkinan terus ya berniat untuk itu tadi.
Mungkin apakah menghindari untuk membeli tiket.
Video ini direkam pada Minggu 2 Januari 2022.
Sekitar pukul 1 siang dan viral di media sosial. Yo, mangan menek.
Beruntung aksi nekat kedua wisatawan ini tidak berlanjut ke jalur hukum.
Petugas keamanan Candi Prambanan hanya mengarahkan keduanya.
Untuk membayar tiket masuk Candi Prambanan.
Sebesar 25 dolar Amerika Serikat atau sekitar Rp350.000 per orang.
Wahyu Juniawan, Kabupaten Sleman, Yogyakarta.